Nampaknya masih belum ada yang bergabung, tapi nggak apa-apa.
Halo, selamat sore semuanya.
Wah, udah lama banget nih saya nggak live Instagram di CNN Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung nih.
Sudah banyak, udah 17, nambah lagi, oke.
Kita bakalan ngobrol hari ini sama Andibachtiar Yusuf, sutradara.
Kita bakalan ngomongin keliling Indonesia lewat sinema.
Tapi sebelum kita ngomongin soal film, soal proses produksi di tengah pandemi seperti ini.
Saya mau update Anda semua ya.
Jadi, COVID-19 di Indonesia kasusnya itu sekarang makin tinggi.
Bahkan hari kemarin ya, pernah kemarin itu.
Kalau nggak salah, sebentar saya buka datanya.
Bukannya nggak ada COVID ya.
COVID masih ada, COVID masih nyata.
Jadi semuanya harus tetap menerapkan protokol kesehatan 3M.
Pakai maskernya, kemudian jaga jarak.
Dan juga menggunakan atau mencuci tangan.
Ini kayaknya Andi Bahtiar udah gabung sama kita sih.
Tapi kayaknya dia masih di jalan.
Kita lihat deh, nggak apa-apa deh.
Ini aku agak bingung dengan ini.
Instagram Live yang baru.
Bisa dengar nggak ya?
Hai. Lagi di mana? Hai.
Lagi di jalan.
Tadi kalau kata Google Map 31 menit.
Ternyata macet dekat kantor.
Oh gitu. Jadi ini mau ke kantor.
Iya, tadi baru mau datang kantor maksudnya.
Oh, baru mau datang ke kantor. Oke. Ada meeting-meeting dulu.
Dirimu?
Ya, kabar baik.
Kabar baik. Kabar baik ya.
Masih menerapkan 3M tapi dapatnya moga-moga dapatnya 17M. Eh,
Amin ya dengan project-project barunya di tahun depan. Anyway, ini lagi sendirian atau sama siapa sih di mobil? Ada.
Ini sama apa namanya?
Sama ibu asuhnya temen itu, Dipo nama temen tuh.
Ini akun perusahaan. Kita.
Kita jangan bahas personal.
Lagi ngomongin temen, ada teman.
Oke deh, kita kan mau bahas soal film baru Mas Ucup nih.
Aku panggil Mas Ucup nggak apa-apa ya?
Lebih akrab gitu.
Kan kita mau bahas soal keliling Indonesia lewat sinema.
Kebetulan juga Mas Ucup nih bikin film.
Baru akan produksi film ya?
Namanya Hijrah ke Timur.
Ini tahun depan rilisnya?
Ya, kita baru mau mulai itu motoran dari Lampung sampai Sorong. Aha.
Di bulan Januari ya.
Kira-kira April gitulah kita selesai.
Lebaran-lebaran juga udah selesai.
Terus kita ya kita akan ngedit segala macem.
Akhir tahun lah kita selesaiin.
Cuma in the meantime sepanjang perjalanan mau bikin konten-konten seriesnya.

Channelnya bisa YouTube, bisa TikTok.
Kan kita manfaatin lah supaya bikin engagement sama orang-orang kan.
Siapa tahu ada brand-brand di jalan yang mau nitip produknya.
Tapi sebelum kita berlanjut ke situ,
Berarti artinya di masa pandemi ini.
Fokus sama pengembangan cerita dari Hijrah ke Timur.
Atau ngerjain apa lagi di masa pandemi ini?
Masa pandemi sih macem-macem.
Astara kan belum.
Baru-baru aja itu.
Gimana?
Baru 2 bulan.
sekarang kan baru dua bulan kan
Tapi kan udah selesai.
Iya, memang.
Belum.
Oh, tranquilo, tranquilo ya.
Itu ya ada beberapa.
Sempat nulis skrip mau bikin Arini kan.
Tapi terus kayaknya kita akan mundur di.
Waktunya harusnya kita syuting di November, tapi mundur dikit.
Kita akan kasih judul sendiri sih.
Sama nanti mau ini ada syuting yang ketunda aja.
Jadi harusnya April syuting, tapi jadi ketunda ke tahun depan.
Gara-gara ini, gara-gara pandemi datang, corona datang.
Oke.
Padahal udah makan nasi.
Iya, padahal kita udah ngikutin anjuran pemerintah loh waktu itu.
Nah iya, termasuk konon kan katanya
Udah zamannya Camry, udah nggak ada lagi corona.
Eh, masih aja masuk.
Aduh. Jadi ngeganggu semua jadwal yang udah di plan dari awal tahun kemarin ya? Uh-uh.
Ini kok kemarin ikutan training di Apa tuh?
Buat dapat kartu prakerja.
Di Ruang Guru.
Harusnya Bapak yang bikin trainingnya, bukan Bapak yang ikutan training. Makanya.
Udah ngincer-ngincer.
Ngajar satu kan kalau nggak salah kan nilai sejuta.
Misalnya 100 ribu aja dapat 20 ribu aja.
Nggak boleh katanya kalau mau nabung nggak boleh 100 ribu, 10 ribu katanya.
Per edisi bisa dapat 17 M.
Duit Bapak lebih banyak.
Tapi dari itu kan nggak apa-apa.
Jadi si hijrah ke timur ini asumsiku ya.
Asumsiku ini adalah cerita keliling Indonesia sampai timur Indonesia.
Dari barat ke timur Indonesia, benar nggak sih? Ya.
Ya, dari Lampung kan, di Sumatera.
Kenapa Tiba-tiba kepikiran, ini udah 10 tahun berarti ya nggak bikin dokumenter? Sorong.
Iya, udah 10 tahun. Lo kok tahu?
Ih, saya jurnalis.
Ya kan? Tapi kuliahnya nggak jurnalistik dong, kan saya kuliah jurnalistik.
Oke. Tapi bikin dokumenter.
Akhirnya ngomongin soal Indonesia.
Sekarang kita terbatas banget. Kita mau jalan-jalan nggak bisa.
Kita mau menikmati keindahan Indonesia nggak bisa.
Walaupun kata pemerintah ya, kata Menteri Parekraf,
Di Indonesia aja. Tapi kan sekarang sulit banget nih.
Kenapa kemudian punya inisiatif bikin film dokumenter Hijrah ke Timur ini?
Apa latar belakangnya?
Ceritanya tuh ini sebenarnya sederhana banget sih, dari pengennya teman-teman gitu.
Jadi ada kawan namanya Hijrah.
Hijrah ini nama orang sebetulnya.
Yang kebetulan kan hijrah itu kan artinya kan berpindah ke tempat yang lebih baik kira-kira gitu.
Nah, habis gitu bentar-bentar ini biar bisa udah sampai ini soalnya nih. Jadi kita ganti.
Nah, jadi waktu itu Nggak apa-apa, kita sekalian tour studio aja, tour kantor.
Ini tempat duduk-duduk.
Nah, terus kita bilang, ada teman itu si Hijrah ini bilang,
Kalau dia mau ikut, dia mau motoran nih.
Bang, gue mau motoran nih dari Jakarta sampai Sorong.
Dari Jakarta ke Sorong, dia bilang.
Habis gitu, naik motor sama siapa?
Terus dia bilang naik motor sendiri, dia bilang.
Nah, terus mikir kan.
Naik motor sendiri sampai Sorong.
Terus lu ngapain naik motor sampai Sorong?
Bilang, iya, pengen ke Sorong aja gitu.
Tapi belakangan ternyata baru ngeh kalau, oh lu tuh nggak ada duit sebenarnya, pengen ke Raja Ampat.
Iya, nggak ada duit ke Raja Ampat, dibilang gitu.
Dia bilang, gue tuh cuma mau bawa. Sponsor ya?
Enggak. Dia cuma mau bawa duit 1,5 juta apa 2 juta gitu.
Yang kemudian dia akan berdagang dari satu tempat ke tempat yang lain.
Kayak misalnya dia lama di Pahawang kan, sekitar 6 tahun.
Mari kita ke Pahawang besok. Jadi dia bawa.
Jadi dia bawa dagangan dia dari Pahawang itu, mereka suka bikin akar bahar, kerajinan-kerajinan.
Nanti dia bawa ke Bandung langsung.
Di Bandung dia akan tuker sama kaos, sama apa gitu.
Yang akan dia bawa lagi rute dia nih tadinya ke Klaten.
Sampai Klaten dia akan jual di sana.
Dari Klaten dia ntar bawa ciu, alkohol alkohol gitu.
Ntar dia pergi lagi sampai Bali, dia tukar lagi.
Begitu terus sampai Surabaya, kok Bali sih? Sampai Surabaya.
Sampai Banyuwangi dia akan tuker. Tadi ke Makassar.
Terus gitu. Jadi dia mau dengan cara gitu.
Terus waktu itu aku pikir materinya menarik ya.
Kan materinya menarik banget gitu. Ada orang.
Semua orang pasti bilang dia pengen jalan-jalan.
tapi yakin deh dari dua juta orang yang bilang dia pengen jalan jalan ke indonesia termasuk parai craft tadi dia akan jalan jalan ke indonesia maksudnya di indonesia sama kaos sama apa gitu
jadi dia mau jalan jalan ke indonesia termasuk parai craft tadi dia akan jalan jalan ke indonesia sama kaos sama apa gitu
Tuh menteri kalau nggak punya duit nggak akan pergi dia ke Sorong.
Tapi kalau dia, coba menteri itu kayak hijrah.
Pasti dia nggak akan pergi. Tapi kan.
Makanya ada 2 juta orang pengen pergi ke Sorong.
Tapi pasti yang akan ke Raja Ampat.
Raja Ampat. Yang beneran.
Tanpa modal dengan modal dengkul.
Sebenarnya lebih ke
Lu kalau mau jadi traveler,
Pergi aja. Karena bukan.
Duit yang dibutuhin, tapi kemauan.
Kalau lu mau jadi turis, lain cerita.
Ya kalau Parekraf tadi kan Wisnutama.
Kan turis dia pergi bentar.
Foto-foto cabut. Ya, hijrah ini kan.
Dia pengen dateng.
Ya kalau kita terus jadi pengennya.
Hijrah ini matanya.
Semua orang gitu. Hijrah ini.
Orang yang pengen jalan, semua orang pengen jalan-jalan.
Nah, dia jadi matanya.
Banyak orang. Nah,
Karena mikirnya gitu lalu.
Dia pengen berangkat Maret waktu itu.
Tapi dia ngomong pengen berangkat Maret.
dua puluh sembilan agustus makanya terus
Bilang, ya kalau Maret begini,
Dia mau berangkat September, ngobrol 29 Agustus.
Mau berangkat September.
Mah repot juga.
Modal dengkul nih, mendingan jadi dokumenter.
Ketahuan jelas. Minimal.
Kalau kita nggak jadi kaya, orang kalau lu nggak jadi
Kaya tahun depan, lu diingat orang.
Perjalanan lo diingat orang. Karena yang penting kan dokumentasi.
Akhirnya kita terus.
Mulailah kita konsepin pelan-pelan.
Ya udah ada Isuzu, sebut merek langsung deh.
Ada isu-isu yang kemudian support.
Jadi ada tim yang akan jalan.
Jadi Hijrah tetap jalan dengan konsep yang sama.
Jalan sambil berdagang.
Supaya dia bisa mencapai tujuannya.
Kita akan merekam perjalanan itu.
Nah, sementara kami tim produksinya.
Kayak kendaraan, kamera.
Terus ada beberapa brand yang
Ya tadi itu karena konsepnya kan.
Jadi hijrah tuh jadi matanya kita-kita.
Jadi beberapa brand yang
Kasarnya minta bikinin gua TikTok di Danau Poso dong.
Bikinin gua TikTok di Ogodau gitu.
Di Samojo kayak gitu-gitu.
Tempat yang aneh-aneh buat orang ke sini.
Nah, jadinya kita akhirnya.
Bisa jalan dengan
Ya, dengan hitungan tadi itu.
Kalau misalnya hijrah beneran modal dengkul.
Mungkin setahun kali dia ke sana.
Sekarang kita berharap.
Sesusah-susahnya 4 bulan lah.
Artinya perjalanannya akan mulai.
Akhir tahun ini?
Akhir tahun kita mau ke Pahawang.
Mau bikin sampel.
Konten series kita mau kayak apa sih?
Kan orang selalu nanya,
Kamu bikin apa sih?
Bikin apa sih?
Dijelasin terus ya.
Udah gini aja deh.
Gue mau ke Pahawang.
Karena Ijar orang Pahawang.
Dia tuh melakukan banyak kegiatan sosial di sana.
Jadi kemarin ada.
Ada orang, ada kawan juga sih.
Ya, nyumbang ke hijrah.
100 pasang sepatu.
Dia pengusaha sepatu.
Sendal, sendal, pengusaha sendal perempuan.
Terus sama Hijrah disumbangin beberapa.
Dan sebagian dia akan bawa ke Pahawang.
Dia sumbangin untuk orang-orang situ.
Dan kemudian mereka bikin pementasan.
Teater di tempat itu.
Jadinya kita mau kerjain itu tuh.
jadi karena kebetulan dia mau bingung ke pahawang
jadi karena kebetulan dia mau bingung ke pahawang
dia bikin pementasan
Udah kita pergi juga deh.
Apa aja yang kita mau.
Mau tunjukin di bentuk seriesnya gitu.
Ya menarik nih ngobrol sama CNN.
Mungkin siapa tahu CNN mau bikin liputannya dikit-dikit.
Boleh, boleh, boleh.
Boleh, boleh diajakin.
Nggak usah ikut nggak apa.
Nggak apa-apa.
Kita supply aja gambarnya.
Jadi saya nggak bisa ikut ya?
Boleh kalau mau nikah.
Kita lagi kemarin sempat ngobrol sama beberapa stasiun TV juga sih emang.
Kayak misalnya kita kan bikin YouTube-nya.
Terus gimana kalau misalnya konten versi 24 menitnya kita taruh sini aja.
Kan dokumenter soalnya.
Kayak kemarin waktu ngobrol sama Teh, Tadi aku udah ngerekam.
Aku udah ngerekam buat insert gitu. Ngerekam apa?
Ternyata kayaknya live Instagram baru ini nggak bisa insert video.
Kemarin-kemarin bisa soalnya.
Ya, tinggal lihat aja.
Di @andibachtiar.
Video Hijrah ke Timurnya ya.
Eh, tapi dari semua timeline yang udah dibuat nih.
Buat produksi Hijrah ke Timur ini.
Bakal, bukan bakal.
Artinya ada yang keluar dari jadwal dong karena pandemi ini.
Keluar jadwal itu sih lebih karena.
Brand-brand ya itu kan lagi pada kismin semua.
Jerah, undurin aja ini ke 2021.
uang belanja dua ribu dua puluh satu masih pada ada ya

Walaupun sebetulnya ternyata nggak ada amat juga.
Jadi tetap struggling aja kitanya.
Tapi seenggaknya beberapa.
Yang bantu itu yang bentuknya cash sih emang nggak banyak.
Malah kita lagi mikir.
eh bawanya gimana nih caranya nih kayak gitu gitulah
Karena kami juga pengennya.
Hijrahnya sih, bukan kami.
Hijrahnya tuh dari awal udah pengen melakukan hal-hal sosial gitu ya.
Kayak misalnya dia pengen.
Di beberapa tujuan dia pengen bikin pondok puisi gitu misalnya.
Dia pengen ke tempat yang
Jangankan akses gadget lah.
Akses sekolah aja di masa normal.
Nggak ada gitu.
Nah, dia mau datang ke situ dan kemudian dia mau ngajarin orang-orang itu storytelling.
Bagaimana menulis kayak gitu-gitu.
Jadi Hijrah kebetulan bisa nulis.
Orangnya sih nggak lulus SMA sebenarnya, tapi ikut paket C. Ah.
Ya beneran, tapi mungkin memang gitu ya.
Membuktikan kalau orang mau baca.
Mau belajar terus ya.
Ya, kalau dilihat caption dia di Instagramnya.
Makanya jika kelihatan kalau dia nggak lulus kan.
Pakai C kan?
Nah, terus dia bilang.
Orangnya di luar tuh.
Nah, dia bilang.
Dia mau datang ke tempat-tempat itu buat ngajarin.
Karena menurut dia pada akhirnya.
Ya pada akhirnya.
Kita tuh mesti menceritakan hidup kita sih.
Ya kayak gue juga pernah bilang sama dia,
Pada akhirnya hidup tuh cuma cerita sih, Grah.
Lu pernah ke mana?
Lu pernah ke mana?
Pernah pergi sama siapa.
Makan sama siapa.
Pacaran sama siapa.
Ke mana, tidur sama siapa.
Ceritain berapa angka di rekening kita kan.
Ya itu yang diceritain.
Nah, Hijrah juga bilang gitu, ya.
Orang mesti bisa cerita.
Dan biar orang bisa cerita.
Salah satunya orang mesti bisa.
Nulis dan banyak orang Indonesia.
Ini bukan nggak bisa sebetulnya.
Tidak belajar menulis dengan baik.
Jadi karena kan kulturnya emang nggak tinggi kan.
Nah, dia pengen hal-hal kayak gitu.
Mau bikin rumah puisi lah.
Mau bikin ajar di sini lah, itulah.
Jadi kita bakal cover gitu. lah ya di
Materi kitabisa.com ini sebenarnya.
Di tengah pandemi nih.
Sebagai filmmaker ngelihatnya gimana sih?
Kan harus jaga jarak.
Harus pakai masker.
Harus tetap menerapin protokol kesehatan.
Supaya teman-teman semua juga nggak terpapar COVID-19.
Apa yang dilakukan sebagai sutradara?
Supaya krunya juga tetap terjaga nih?
Pernah clubbing di Canggu sebelum syuting.
Karena Canggu nggak pernah tutup.
Nggak pernah tutup tuh.
Nggak ada COVID di Canggu.
Enggak, bukan bercanda itu.
Sebenarnya aturan jelasnya sih nggak ada ya.
Tapi banyak orang.
Banyak pihak itu nerjemahin.
Aturan dari yang dipunya.
Parekraf tuh.
Yang harusnya kerja ngurusin ginian itu.
Lama banget ngeluarin.
Akhirnya bikin ini sendiri.
Yang kemudian Parekraf ngeluarin belakangan.
Jadi udah sekitar bulan Agustus, September.
Udah mulai produksi dengan.
Protokol standarnya masing-masing.
Tapi beberapa juga dan lumayan banyak.
Jadi swab lalu karantina.
Nah, karantina itu misalnya kita di
Ditempatkan di tempat.
Di penginapan yang sama gitu.
Kemarin kita syuting juga gitu.
Lalu jemputannya dibanyakin.
Supaya jumlah orang dalam mobil.
Jadi nggak ini.
Jadi nggak banyak.
Ada tempat yang
Ada perusahaan yang kemudian karantina.
Jadi misalnya lokasi syuting nggak akan jauh dari hotel.
Hotelnya di blok isinya cuma kita kita aja.
Tapi kan akibatnya biaya produksi kan jadi gede.
Tapi memang itu resikonya.
Tapi kalau untuk si kasus hijrah ke timur,
Kita pergi cuma berempat.
Berlima sama Hijrah.
Hijrah nggak dihitung, nggak ada di motor kan.
Orang kan di mobil.
Nah, jadi empat orang ini aja tes masing-masing.
Cuma kan masalahnya
Karena ini bentuknya dokumenter ya.
Dan kita akan interaksi sama masyarakat.
Kita kan nggak tahu nih teman bicara kita.
Udah tes saya belum?
Jadi mungkin tiap pindah kota.
Dasarnya sebetulnya Tes.
Bisa jadi begitu.
Ya bisa tes.
Ya kita sih tes.
Kalau orang daerahnya mungkin tes kehamilan.
Banyak yang hamil gara-gara pandemi ya.
Banyak hal dan.
Produksi jadi lebih mahal sih.
Ngabisin production budgetnya untuk ini.
Untuk protokol dan sebagainya dan sebagainya.
Kalau dulu kan semua orang kumpul aja.
Kalau sekarang ada ring 1.
Yang isinya cuma director, produser, pemain.
Pemain yang akan turun.
Yang isinya apa? Ring 3, ring 4 itu udah nggak deket sama kita.
Jadi emang jumlahnya dibatasi.
Karena kan banyak orang kan ngerasa.
Sejak Undang-Undang Cipta Kerja rilis.
Dan kemudian Habib Rizik pulang.
Ada yang bilang gitu soalnya.
Pandemi masih ada.
Oh, tapi Pandemi masih nyata.
Gitu, tapi udah pada demo loh.
Masih ada ternyata. Mereka mungkin.
Mereka mungkin khilaf, Pak.
Ya kita pada dasarnya kita masih nerapin kok.
Cuman ya gitu.
Kadang-kadang bete aja kalau tidak.
Ih, rame banget.
Ih, lu kok pada nggak tes sih?
Tapi emang ya kadang-kadang.
Di TV, di pemberitaan.
Kadang-kadang bikin kita bertanya-tanya, ini orang pada nggak sadar ya.
COVID tuh masih ada loh gitu.
Kita balik lagi ke kita sendiri.
Gimana caranya bikin diri kita waras.
Dengan keadaan sekitar.
Nah, kalau Andi Bahtiar Yusuf.
Seorang Andi Bahtiar Yusuf.
Supaya tetap waras.
Di tengah kesibukan?
Ya berusaha positif aja.
Di awal-awal pernah parno, sempet parno lama juga.
Sampai ini kok pernah ini.
Manusia hidup ya seginilah, dia bilang.
Dan itu kan mesti dilawan kan.
Bukan ya, bukan ada yang bilang.
Katanya, bukan karena ada yang bilang kalau misalnya.
misalnya misalnya barna harus ngurus warna
terus bangun turun bukan soal itu sih
Jadi sebenarnya kalau yang dijalanin.
Sih ya cara hidup normal aja.
Sehat, mungkin ya.
Kebetulan sekolah olahraga kan.
Walaupun lapangan bola udah mulai buka nih.
Jadi udah mulai main bola.
kaya ketemu di gbk
Tapi nggak kelihatan mukanya habis begini. Enggak. Pasti waktu itu lagi kumisan.
Makanya nggak kelihatan. Pakai masker.
Pernah juga ya lari, olahraga lari hampir tiap hari.
Makan ya normal lah.
Ya main-main, interaksi sama orang.
Bukan secukupnya, kadang-kadang seperti.
Ya kayak ke kantor gitu, kita ngebatasin orang aja yang kantor, tapi tetap.
Tetap apa namanya, tetap berpikir positif aja. Sosialnya tetap ada ya.
Sosialnya tetap ada. Tetap ke bioskop juga.
2 jam itu sama kayak naik pesawat dari Jakarta ke
Surabaya sejam gitu. Malah itu lebih.
Bahaya kali naik pesawat. Dan kemudian.
Lakukan hal-hal yang menyenangkan lah. Kayak main PS.
Dari malam sampai pagi itu sering banget kita kerjain kan.
Brainstorm mungkin. Saya kan suka.
Ngobrol sama teman-teman di kantor, rata-rata kan jauh lebih muda tuh.
Apa yang kita bisa niin, nyari-nyari ide-ide baru.
Ini juga tadi teorinya meeting sih, tapi sebetulnya ya.
Dan itu kan mesti kita kerjain. Walaupun tadi bahasannya.
Ring satu, ini udah makin parah nih COVID.
Ring 1 udah mulai kena. Jadi dia baru cerita iparnya.
Meninggal. Dan itu sampai tadi dia pagi.
Baru kena tuh kemarin. Terus saya kan yang
Ipar gue pergi ke Bogor.
Maksudnya jadi Padahal itu deket circle kalian ya. Iya.
Circle sendiri dan.
Juga kan berita sedih. Orang cerita.
Aduh, ipar gue meninggal nih. COVID itu bahaya.
Banget gitu kan. Ini enggak, itu horor gua.
Itu baru kena tuh kemarin hehehe.
Jadi maksudnya kayaknya orang kalau
Maksudnya apa ya? Kemarin sempat video call.
Sama teman di Serbia. Dia bilang Serbia lagi
Kita masih jalan di atas first wave dan.
Ya sih nggak ngeh mungkin sama kalimat itu.
Karena dia bilang Indonesia kayaknya menangani.
Pandemi dengan cara yang sangat baik ya.
Oh baik, baiklah presiden kita orang baik.
Mendadak suaranya hilang nih. Ah, oke.
Ah, ini nih. Nggak ada. Apa?
Nah, kita memang
Apa namanya? Ya itu membangun, membuat.
Semangat untuk tetap merasa nggak ada apa-apa.
Ya dalam pikiran, tapi waspada ya tetap lah.
Kayak anak-anak juga dibilang lu pulang aja. Kalau udah jam
Pulang aja lah. Soalnya kalau kemalaman mereka
Ya, sih. Begitu. Gara-gara bikin film.
Mbak Puspa, ini Aura Kasihnya, ini ada tulisan Aura. Dokumenter. Apa?
Enggak, lupain aja. Lokasinya CNN Indonesia.
Oh, lupain aja tuh ya. Ya, terus.
Gara-gara bikin film dokumenter Hijrah ke Timur.
Ini kan ada rencana buat keliling Indonesia.
Kangen nggak sih liburan? Ya paling nggak di Indonesia aja gitu.
Kan kalau bikin film dokumenter kan kerja ya. Nyuting.
Sebetulnya ini juga kita pengen kerjain karena kita pengen jalan. Apa yang dikangenin?
Nggak, makanya sebetulnya ini kita main kerjain selain karena itu tadi.
Keren juga ya ada orang mau motoran dari Jakarta.
Sampai Sorong mau ke Raja Ampat.
Modal dengkul. Bukan itu aja, kita pengen jalan-jalan.
Terakhir turun pesawat tuh tanggal 7 Februari.
Ya, lo tahu sih banyak orang yang mungkin tidak seberuntung itu ya.
Februari masih naik pesawat.
Perjalanan terjauh kemudian cuma Jakarta Bandung.
Bandung pun karena ngurusin IKA Unpad kan.
Ikatan Alumni Unpad ngurusin itu. Jadi.
Jadi maksudnya perjalanannya nggak ada perjalanan yang liburan mah boro-boro.

10 bulan ini dan sampai nanti mungkin kan bentar lagi akhir tahun nih mau ada libur ya cuma beberapa hari.
Ada pikiran nggak sih mau liburan? Kan sih belum gitu.
nanti belum gitu
Tapi bagian dari liburannya tuh ini nih.
Jadi kepalanya itu gimana caranya supaya kita bisa kerja.
Liburan berkedok kerja misalnya gitu.
Ya hijrahnya mungkin akan sengsara ya, kita sujud mulu. Nggak apa-apa, kita juga.
Hijrah mungkin akan ke sana ya.
Di rumah aja gitu.
Kita akan.
Ini tuh, hijrah akan naik motor mungkin susah-susah gitu ya.
Kita kan di mobil.
Adem, bisa masuk tol malah.
Sambil nge-shoot cerita tentang dia. Oh, ini ada yang bilang.
Kalau nggak mengakui hati sama ucapan begini nih perempuan nih.
Oh iya, lupa.
Sutradara terganteng se-NKRI ya.
Nah, jadi intinya gitu.
Kalau misalnya hijrah jalan ke sana naik motor dan melakukan apa yang dia harus lakukan untuk mencapai tujuannya.
Ya kami merekam kegiatan dia, bikin storytelling dari situ.
Sampai di apa namanya akan ada di sebutlah.
Kita pasti akan ada di Bali.
Kita akan ada di pantai utara tuh banyak yang Banyuwangi.
Akan ada di Bali.
Akan ke NTB. NTB sebut lah tuh banyak banget.
Ada Lombok, ada Sumbawa, ada apa-apa.
Kita akan ke NTT.
NTT pengen ke Alor nih, sampai hari ini pengen ke Alor.
Udah pernah kalor, pengen lagi.
Pengen ke Saburai Jua, pengen ke.
Pengen ke Sabu Raijua, pengen ke Rote.
Pengen ke Wae Rebo, kayak tempat-tempat itulah.
Kemudian kita akan ke Sulawesi, Selayar, Makassar.
Naik ke atas terus.
Kan seru banget.
Gak banyak, mungkin beberapa orang Indonesia atau banyak udah melakukan ini ya.
Yang jadi dokumenter nggak tahu ya berapa banyak.
Ya di YouTube sih mungkin ada.
Kemarin kan di perjalanan ini Ramon pengen ikut nih di sebuah tempat di luar kota.
Di Sulawesi dia mau ikutan.
Cuk, nih kalau lo bikinnya dokumenter orang motoran sih, udah banyak yang bikin, apa kerennya?
Terus bilang sama dia.
Ini sih kerennya satu, Mon.
Yang pasti beda lah buatan gua. Apanya beda?
Ya beda lah.
Yang lain kan anak motor yang bikin film.
Yang ini sutradaranya naik motor aja nggak bisa.
Jadi sama sekali nggak ada motor-motornya.
Jadi matanya kan pasti lain.
Tapi kalau naik sepeda nggak pakai mesin.
Saya. Tapi sepeda, saya kalau gadget sepeda nggak pakai listrik. Oh iya, bagus.
Oke. Skip kita bahas tadi itu ya.
Tapi emang harusnya sih nggak jalan-jalan ya, harusnya.
Apa namanya, ngabisin waktu sama keluarga.
Ya mungkin di rumah aja atau daerah-daerah sekitar rumah.
Cuma kan karena Mas Ucup kerja ya.
Jadinya mau nggak mau harus tetap bisa memberikan tayangan atau apa ya?
Show yang baik kepada masyarakat dengan dari kacamata Mas Ucup keliling Indonesia tadi.
Pengen membuat sesuatu.
Pengen menceritakan sesuatu. Nah, karena sekarang kan
Storytelling buat.
Buat para penonton ya.
Mengenai Indonesia, gimana perjalanan hijrah ke timur ini.
Tapi karena sekarang kan sulit nih buat ke mana-mana.
Kemudian juga masih ada kekhawatiran lah ya.
Karena lonjakan pandemi ini.
Walaupun jalan-jalan juga kerjanya ya.
Ngabisin waktu sama keluarga tuh.
Kalau dari Mas Ucup sendiri ngapain sih?
Bersenang-senangnya tuh ala Mas Ucup.
Liburan ala Mas Ucup dengan keluarga tuh?
Yang normal ya?
Ya normal nggak ada pandemi kan?
Atau saat ada pandemi?
Yang pandemi dong.
Oh, kalau pandemi sih hatinya liburan.
Kalau anak yang kecil suka main PS.
Cuma yang gede ini.
Jadi kita nonton film aja bareng-bareng dan
Dan karena umur udah 13 tahun.
Ya ngajak nontonnya udah semena-mena sih. Udah maksudnya.
Udah mulai film yang agak berat-berat dikit.
Dari dia kecil sih dia udah nonton film action Logan yang bunuh-bunuhan udah nonton.
Cuma dikasih tahu. Money Heist.
Udah bilang sama dia.
Tapi kan sekarang udah bisa nonton kayak Trust.
Yang kemudian di apa ya istilahnya?
Ada istilahnya lah.
Begitu udah ketemu, cowoknya udah tua.
Ada 40-an bapak-bapak.
Ditidurin terus hilang kayak gitu.
Ya kan suruh nonton. Oh.
Nih, kalau ada yang kenalan awas ya.
Gitu kan, ngasih tahu gitu.
Sama dia. Ya seenggaknya kan umur 13 berarti dia udah ngerti.
Kalau yang nomor 2 kan dia sibuk gimnastik walaupun di rumah.
Sekarang dia lagi pengen nyobain apa main inline skate.
Karena gymnya kan nggak buka-buka.
Dia udah ikut kejuaraan segala macam.
Tapi gymnya nggak buka-buka.
Jadi terus dia bilang, ini aja deh.
Nah, kalau yang kecil kan umur 4 tahun.
Mesti gampang tuh.
Jadi frekuensi dari kecil juga udah hampir sama.
Jadi kerjanya main PS bareng.
Milih yang samaan, barengan.
Dia suka main bola.
Jadi depan rumah ada lapangan.
Ya, kita main bola depan.
Kemarin sama keluarga tuh kayak gitu tuh kerjaannya.
Oh ya, nonton segala macem.
Kayaknya Netflix yang nontonin kita lah udah.
Kebetulan memang dari dulu, dari kecil suka nonton.
Si kecil ini waktu umur setahun aja gitu.
Kakaknya nih umur 8 bulan udah ke bioskop.
Adiknya setahun setahun lebih dikit lah ke bioskop.
Jadi maksudnya emang Mereka tahu nggak bapaknya bikin Hijrah ke Timur? Yang gede tahu.
Yang dia tahu.
Kalau yang kecil mah nggak terlalu ngeh.
Mau ikut-ikut, I don't know, brainstorm atau mungkin produksinya?
Anak yang paling gede, yang punya ketertarikan ke dunia ini sih.
Cinema ini praktis yang paling gede sih kelihatannya.
Nomor 3 belum kelihatan ya.
Tapi nomor dua kelihatannya pengen jadi atlet.
Pengen jadi nonton, kalau kita lagi nonton film gitu bertiga gitu.
Waktu adiknya belum ada.
Yang nomor dua itu selalu tidur.
Kalau enggak, jam berapa selesainya? Lama banget.
Kakaknya nonton ada Midnight Sun film.
Filmnya lumayan berat di umur 8 tahun gitu.
Dan dia ngerti ceritanya.
Di kemudian hari sekarang kemarin waktu lagi ada presentasi di sekolahnya mau jadi apa gede.
Dia bilang mau jadi aktor.
mau jadi aktor lengkap tuh sama sekolah sekolahnya udah diceritain
Mau jadi aktor.
Nah, jadi kalau ada project-project sekarang udah mulai ngajakin dia acting.
Udah ngajarin dia teater juga sih.
Jadi begitu kemarin berapa kali.
Kemarin berapa kali ngajakin dia, oke lah.
Untuk ukuran yang jarang ya.
Soalnya ibunya kadang-kadang ngelarang kan kalau lagi jam sekolah.
Tapi begitu kemarin main bisa.
Kemarin kita syuting sekali untuk ini, untuk kampanye.
Untuk kampanye COVID.
Apa tuh kampanye apa?
Jadi Kominfo bikin paket series kayak tayang TVRI tentang ini, tentang tindakan pemerintah.
Antisipasi pemerintah terhadap COVID ini.
Vaksin kayak gitu-gitu.
Jangan berkerumunan, hal kayak gitulah.
Nah, itu kita kemarin ngerjain, salah satu yang main anak yang paling gede.
Dari Mas Ucup nih.
Selama 10 bulan ini tetap berproduktivitas, tetap berkarya lah.
Tetap mengembangkan filmnya juga tadi Hijrah ke Timur.
Bulan ini melihat, aku pengen tahu nih secara personal.
Melihat apa yang sudah terjadi di Indonesia, kemudian bagaimana pemerintah menanggapinya.
Duh, apa tadi nggak kedengeran?
Kan udah bikin film kampanye.
Kalau misalnya kita Januari, Februari itu tutup lockdown.
Sekarang lagi santai-santai nih lagi.
Sekarang udah bisa konser kayak Wuhan.
Tuhan udah ada konser.
Taiwan ada konser 10.000 penontonnya.
Ya gitulah.
Saya nggak bilang pemerintah terlambat sih.
Tapi mungkin di awal ya kan memang harus ada biaya yang dikeluarkan kan saat itu.
Ya saat ini juga.
Mungkin pertimbangannya karena dipikir.
Akan lewat itu aja.
Jadi nggak diperkirakan bahwa pandemi itu akan besar juga di Indonesia.
Apalagi waktu itu kalau nggak salah sempat ke Padang.
Di Sumatera Barat orang selalu bilang, kita ini kan negara kepulauan.
Karena kita ini dipisahkan oleh lautan.
Tapi kan trafficnya orang di NKRI ini kan lumayan besar kan.
Dulu kan Papua sempat mau tutup tuh.
Ternyata kan dibuka juga.
Akhirnya kena juga.
Jadi kan memang antar pulau itu kan terlambat nutup kan.
Tapi kemudian kan ya gitu lah.
Pemerintah mulai merespon lupa juga di bulan apa.
Kalau nggak salah pemerintah mulai merespon ketika ada menterinya yang sakit.
ya untung aja dari menteri yang sakit
Coba kalau enggak, mungkin waktu itu kita nggak akan ada PSBB apa segala macam.
Dan kemudian di perjalanannya kan banyak apa ya?
Banyak pertimbangan kali.
Kan tangan main.
Jadinya kita seperti nggak cepat merespon.
Kalau misalnya kita Januari, Februari tutup, lockdown.
Ya cara paling gampang mungkin turunin inilah, turunin militer ke jalan supaya kita pulang ke rumah semua. Mungkin.
Mungkin hari ini kita bakal udah.
Dream Theater udah manggung kali November kemarin.
Mungkin gitu ya.
Tapi kan nggak semua
karena pandemi covid sembilan belas
Juga para pekerja seni.
Nah, sekarang semuanya masih bertahan, semuanya struggling.
Ada pesan nggak sih? Tadi sih janjinya setengah jam mau wawancara, tapi ini udah lebih dari setengah jam.
Bisa kasih pesan-pesan atau apa ya, semangat yang bisa encourage pekerja seni ini supaya tetap bertahan di masa pandemi ini.
Jadi kami itu waktu itu mau syuting tanggal 6 April.
Kalau nggak salah kita udah mulai deg-degan nggak bisa syuting tuh tanggal 15 Maret.
Karena nggak jelas kan pemerintah mau.
Ya seperti biasa lah, pemerintah nggak jelas mau ambil A, B, C, atau D gitu.
Jadi terus tarik ulur tarik ulur.
Akhirnya kami putusin udah syuting aja lah.
Terus waktu itu tiba-tiba tanggal 22, 23 itu udah mulai.
tanggal sembilan belas kalau nggak salah
Kalau nggak salah Depok tuh udah mulai ada yang sakit.
Terus udah mulai lah rame.
Kita tanggal 22 atau 23 kita mulai.
Kami tuh meeting udah.
Itu kalau nggak salah location director udah nggak datang.
Katanya udah nggak boleh sama istrinya dia keluar rumah.
Karena dia tinggal di Depok waktu itu.
Dan kita waktu itu akhirnya nggak mau ngambil risiko kan.
Karena kita akan keluar uang tuh kalau misalnya kita paksain syuting tanggal 5.
Nah, persiapan segala macam.
Kita tunda aja deh.
Karena katanya Juli akan buka lagi.
Ya Juni atau Juli lah.
Juni dia katakan.
1 Juni buka lagi.
Jadi kita janjian 1 Juni ketemu lagi.
Nah, kemudian karena kami itu produksi terakhir yang akan jalan.
Karena ada produksi lain tanggal 26 yang udah mundur.
Yang belum jalan ya.
Akhirnya bubar nih, bubar.
Itu di perjalanan ada syuting.
kalau gak salah ada film lagi
Lagi jalan waktu itu di Jogja.
Yang udah tinggal seminggu lagi.
Tinggal 3 hari lagi.
Nah, di mereka itu, di produksi itu.
Itu kalau nggak salah sistem bayarannya.
Hampir semua sih.
Kita tuh akan dibayar.
Kru akan dibayar ketika proses produksi selesai.
Kan proses produksi belum selesai.
Berarti orang nggak kebayar kan waktu itu?
Sementara kerjaan mereka ya cuma itu doang.
Nah, kalau di kasus kami waktu itu,
Kru kan jadi nggak punya kerjaan.
Mereka coba nempel-nempel sana sini tapi nggak ada kerjaan apa-apa.
Pulanglah banyak orang.
Ada malah yang jadi apa namanya?
Ada yang kemudian dilarang pulang sama RT-nya ke kampung.
Ada yang kemudian sempat pulang dan kemudian jadi petani.
Ada yang waktu itu sebulan kemudian apa 2 bulan kemudian datang jualan batik lah. Kerjaan
Jualan coklat ya, mengalaman kerjaan.
Mengulang pekerjaan apa aja lah. Heeh, heeh.
Waktu itu sih di data semua.
Di grup produksi itu isinya mungkin ada 60 orang di data.
Yang di kemudian hari yang dapat ya cuma ada 13 orang.
Saya sih nggak tahu gimana sih cara pendataan bansos apa segala macam itu.
Padahal andaikan semua data itu dapat.
Saya rasa Mensos akan dapat duit lebih banyak lagi tuh.
Kan 10.000 per paket.
Ya, kalau misalnya yang kedata sama dia berapa?
2 juta orang.
Coba kalau ke data semua sama dia 5 juta.
Enak dia dapat.
Saya nggak tahu cara pendataannya, tapi banyak orang yang jungkir balik gitu.
Kan di KTP-nya nggak jelas.
Nggak semua orang tulisannya seniman kan.
Saya tulisannya seniman.
Tapi banyak banget yang tulisannya wira swasta.
Sebenarnya mereka pekerja harian.
Indonesia ini kan negara yang nggak kedata jumlah penganggurannya kan.
Katanya 2,6 juta nganggur.
Sekarang kerjanya apaan?
Gue kadang sekali-sekali ya bantu-bantu.
Kan tadi nganggur sebetulnya.
Kalau di negara maju kan jelas.
Kalau nganggur dapat dana dari apa namanya, subsidi dari negara itu.
kalau kita kan gak ada itu
Segelintir doang yang Mas Ucup tahu ya.
Kita nggak tahu lagi teman-teman.
Saya mah bukan siapa-siapa dibanding badan intelijen sama presiden lah.
Dia tahu semua datanya itu.
Tinggal nelfon anak buah.
karena waktu itu masih banyak
Enggak.
Nah, jadi intinya ketika kemudian apa ya, kemudian kita harus surviving.
Dan kita, ya rata-rata nih yang nonton dan juga kita-kita semua kan rata-rata udah lebih dari 20 tahun karena jadi WNI.
Ya kita emang harus struggling sih sendiri.
Faktanya kan negara hadir cuma ketika pilpres atau pilkada.
Kalau lagi kayak gini-gini ya kita harus usaha sendiri.
Negara berusaha bantu.
Tapi ya kayak polisi Batman, suka telat datangnya.
Jadi ya kita harus
Lagi ke sendiri, balik lagi ke individunya.
Gimana caranya untuk bertahan, gimana caranya untuk apa ya, supaya nggak kepapar, supaya sehat gitu ya.
Tetap sehat.
Lah. Jangan sampai sakit.
Jaga ya.
Menjaga imunitas dengan olahraga, makan, segala macem.
Kalau badan nggak enak, kalau misalnya ngerasa nggak punya uang untuk ngetes, inilah istirahatlah dua apa?
Kan ada yang nggak dijemput ke puskesmas.
Ada bus mau jemput ya. Oh iya
Andai kan puskesmas nggak jemput, udah di rumah aja lah.
atau empat belas hari
Hari. Ke mana-mana ya.
Kalau misalnya ada temen tuh kemarin nggak disebut jemput sama puskesmas.
Terus saya bilang, lu ke luar rumah aja, datang ke Pak RT.
Peluk aja Pak RT lo.
Pasti ditelepon puskesmasnya.
Beneran ditelepon langsung puskesmas.
Sekarang sih udah nggak apa-apa dia.
Maksudnya gitu kan.
Artinya apa namanya, kita harus ya menjaga daya positif, struggling sendiri.
Sekarang nih untuk orang-orang yang lebih beruntung ya, bisa punya tabungan kali.
Jadinya ya nabung itu ternyata penting.
Kalau lagi ada situasi kayak gini, kita di rumah aja rebahan sambil mesen Tokped.
Intinya apa pun aktivitasnya, walaupun juga Mas Ucup masih tetap kerja di akhir tahun ini.
Harus tetap kerja terpaksa ya untuk proses produksi film dokumenter.
Teman-teman di luar sana juga tetap beraktivitas.
Paling enggak sadar sama diri sendiri lah ya. Ya, Jangan.
Jangan bergantung sama orang lain.
Sadar sama diri.
Jaga kesehatan sendiri.
Ya, walaupun kita sering mikir apa ya namanya.
Jangan sampai kan doktrinnya kan jangan jadi ini apa pembawa virusnya tuh.
Makanya pakai masker supaya nggak muncrat ke orang kalau ngomong.
Tapi kan sebenarnya ada hal yang lebih elementer lah.
Seenggaknya diri sendiri nggak terpapar deh, itu aja dulu.
Kalau diri sendiri nggak terpapar, orang lain nggak akan terpapar gitu aja. Iya.
Dan ngejaga diri itu kan nggak gampang. Betul.
Karena kita kan pede-pede aja.
Wah, ini menarik nih, Eko mau. Yang penting
Yang penting.
Komennya itu tuh komennya.
Mau dibacain nggak?
Ngelakuin apa pun di rumah sebagai pengganti kita liburan nanti. Oh ya.
Nonton Netflix sampai nggak tahu lagi mau nonton apa gitu.
Atau mungkin ke bioskop.
Atau main PS aja di rumah.
Nggak apa-apa ya.
Yang penting kita sadar kalau diri kita tetap harus sehat terus gitu ya.
Maung itu pasti nggak dibacain karena mbaknya kurang tuh.
Nggak boleh, nggak boleh.
Nggak ngerti, saya masih kecil.
Ya udah deh, Mas Ucup.
Hari ini mau ngapain lagi kerjaannya?
Hari ini, oh nih mau unboxing dikit.
Habis gitu mau unboxing sepeda, sponsor.
Habis itu mau lari GBK.
Lari GPK, lari nggak?
Kerjaannya itu lari.
Ya. Ih, enggak dong.
Ini udah lebih dari.

Nanti bayaran saya nambah ke Bapak.
Terima kasih banyak Andi Bahtiar Yusuf.
Oke. Terganteng se-NKRI katanya.
Di status WhatsApp-nya.
Sehat Brad selalu Ya. Pitt.
Oh ya, Brad Pitt.
Salam buat teman-teman semuanya yang tetap kerja.
Tetap melakukan produksi Hijrah ke Timur.
Salam buat Hijrah juga.
Lagi unboxing dia.
Titipan dari sponsor biasa.
Ya udah, oke. Sampai ketemu lagi.
Itu dia tadi perbincangan ngalor ngidur.
Dari ngomongin film, terus kita ngomongin ke kehidupan.
Kehidupan sehari-hari Andi Bahtiar Yusuf.
Sampai ke protokol pencegahan COVID-19 di apa namanya di masa pandemi ini.
Khususnya untuk pekerja seni.
Terima kasih buat semua yang sudah bergabung di CNN Indonesia sore hari ini.
Mungkin tadi ada yang tanya hostnya siapa.
Saya bukan aura kasih.
Jangan lupa nanti malam juga saya akan siaran live.
Siaran di CNN Indonesia di Redaksi Malam.
Mic-nya kurang deket, Mbak.
Suara saya kecil banget ya?
Saya cuma pakai satu sih.
Kayaknya udah dulu.
Segitu dulu live Instagram kita hari ini.
Terima kasih yang sudah bergabung bersama saya.
Sampai dengan akhir.
Tetap dijaga protokol kesehatannya 3.
Mencuci tangan sering-sering.
Sebentar lagi mau liburan.
Yang mungkin mau liburan tetap harus berhati-hati.
Tapi kalau bisa nggak usah liburan dulu gitu ya.
Tadi kalau kata Mas Ucup, mending di rumah aja nonton Netflix atau olahraga atau ya ke bioskop bisa.
Jadi bikin happy juga kok.
Katanya perjalanannya sama dari Jakarta ke Bali kalau naik pesawat.
Itu aja dulu.
Semua tetap sehat.
Terima kasih banyak.
Saya akan sapa beberapa.
Terima kasih banyak juga sudah membantu saya.
Yang jadi kiper saya hari ini.
Next time kita akan ada lagi chatroom.
Ada live Instagram di CNN Indonesia.
Tapi narasumbernya masih dirahasiakan.
Jadi stay tune di akun Instagram.